Ya, mungkin itulah yang dapat menggambarkan seni bela diri Wing Chun.
Kita akan membahas tentang ilmu bela diri yang juga sempat dipelajari oleh aktor laga legendaris Bruce Lee ini.
Kini berkembang pesat di Indonesia dan juga mulai memiliki banyak penggemar.
Pada umumnya, gerakan dalam latihan ilmu bela diri dilakukan dengan keras dan penuh tenaga.
Namun hal ini tidak saya rasakan ketika mencoba ikut berlatih ilmu bela diri Wing Chun di Wing Chun Martial Arts Center di kawasan Cengkareng, Jakarta Barat.
Seni bela diri Wing Chun ini memang gerakannya terlihat lembut.
Namun sebenarnya di balik kelembutan gerakan Wing Chun ini tersimpan kekuatan yang bisa mematikan.
Untuk dapat menguasai seni bela diri Wing Chun,
Semua gerakan harus dilakukan secara alami.
Tapi, jangan pernah sekalipun meremehkan efektivitas Wing Chun, terutama dalam pertarungan jarak dekat.
Ini dilatih berulang-ulang sih.
Ulang-ulang sampai leplek, sampai leplek.
Tapi ketika gerakan ini sudah dikuasai, bisa dilakukan variasi gerakan ya.
Bisa, karena ini masih basic, bagan.
Masih basic karena ini pada sayu pupuh.
Ini karena ini posisinya adalah.
Sakit banget, ini sakit bener.
Walau dapat melumpuhkan dan mematikan lawannya dengan mudah,
Dalam Wing Chun, kekuatan bukanlah hal utama.
Filosofi dalam bela diri asal Tiongkok ini pun menarik.
Filosofi dari Wing Chun tuh mengalir seperti air.
Itu kalau di aplikasi di dalam pertarungan sebenarnya itu gimana sih, Bu?
Kita memukul lawan terus menerus, terus menerus.
Jadi dia mengalihkan, menguntung, mengalihkan, menguntung.
Jadi seperti umpamanya lawan mukul, ini pada saat dia pukul, ini kita lihat, ini kan masuk.
Jadi dia tidak akan stop di sini, dia akan langsung.
Tangkis lagi Umay, terus lagi.
jadi gerakannya terus terus terus
terus terus terus
terus terus terus
Sampai lawan tidak bisa apa pun.
Dia baru stop.
Dilihat dari sejarahnya, Wing Chun pertama kali diciptakan oleh seorang biksu wanita di Tiongkok.
Itulah sebabnya mengapa gerakan-gerakan dalam Wing Chun tidak melulu soal kekuatan.
Bahkan anak-anak dan orang tua pun dapat ikut berlatih dan menguasai seni bela diri ini.
Salah satunya adalah Surya.
Pria berusia 65 tahun ini sudah sejak satu tahun terakhir berlatih.
Wing Chun.
Saya akan main begini ya.
Rasanya kalau di jalan itu saya pede.
Di Indonesia, Wing Chun mulai berkembang pesat sejak tahun 2011 saat film Ip Man menjadi box office.
Wing Chun Martial Arts Center sendiri kini telah memiliki 4 tempat berlatih dengan murid lebih dari 200 orang.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.